Laporan dugaan penghinaan Presiden yang menyeret nama Rocky Gerung terus berjalan setelah laporan ini ditolak di Bareskrim Polri.
Kini laporan tersebut diterima dan diproses oleh Polda Metro Jaya.
Sementara itu, Rocky Gerung menanggapi santai berbagai pelaporan terhadap dirinya.
Lalu apakah berbagai laporan ini akan mampu menjerat nama Rocky Gerung?
Atau pelaporan ini akan menjadi preseden buruk bagi kebebasan berekspresi?
Apalagi jelang kontestasi politik 2024.
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami melalui sambungan daring dari luar studio.
Guru Besar Hukum Pidana Unsud, Prof. Hipnu Nugroho.
Assalamualaikum, selamat malam. Prof Hipno, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram. Ya.
Baik, langsung saja Prof.
Ini kemudian kemarin ditolak Barreskrim, tapi kemudian diterima oleh Polda.
Bahkan kalau sejumlah analis begitu menyebutkan bahwa ini harusnya ada aduan deliknya.
Seperti apa Anda melihat kasus ini?
Iya, jadi begini, Mas.
Terhadap pencemaran nama baik.
Apalagi terhadap presiden itu memang sudah ada perubahan.
Yaitu di dalam putusan Mahkamah Konstitusi.
Ketika presiden itu juga sebagai pejabat publik.
Itu adalah delik aduan.
Delik aduan artinya apa?
Ketika itu suatu menjadi delik berlangsung itu ada tergantung pada yang teradu.
Merasa terhina atau tidak.
Lain kan delik umum.
Kalau delik umum itu siapa pun bisa melaporkan.
Diteruskan dan tidaknya.
Itu kalau delik umum itu diteruskan harus.
Karena menyangkut kepentingan umum.
Tapi ini menyangkut pribadi.
Nah, oleh karena itu dalam perkembangan putusan Mahkamah Konstitusi.
Memang klarifikasi atau pernyataan dari Pak Jokowi itu harus sebagai wajib.
Karena dia yang merasa dihina, merasa dicaci.
Itu yang menjadikan kalau dia merasa dicaci berarti wajib melaporkan.
Nah ini yang harus seperti
Jadi tidak bisa diwakilkan.
Oleh karena itu mereka delik aduan.
Prof, berarti ini saya perjelas ya.
Berarti tidak bisa kemudian ada pihak lain yang mengaku tersinggung atas nama presiden.
Atau mewakilinya begitu ya untuk bisa melaporkan kasus ini ya, Prof?
Dalam konteks normatif tidak bisa.
Itu sudah dulu juga seperti itu.
Kalau dulu itu ajudannya.
Seperti kasus kenapa putusan ini keluar?
Kalau nggak salah itu adalah kasus di daerah Tegal.
Di mana dilecehkan, tapi yang melaporkan adalah anak buahnya.
Kan itu loh.
Terhadap tokoh tokoh NGO.
Lah kemudian diuji.
Nah, di sinilah makanya putusan Mahkamah Konstitusi.
Oke, tapi harus bagaimana yang bersangkutan itu sendiri.
Ini yang jadikan.
Oleh karena itu agak sulit ketika Pak Jokowi ya diem diem aja kan begitu.
Ini yang menarik adalah ketika Rocky Gerung akhirnya menanggapi santai.
begitu sejumlah pelajaran
Laporan ini mengatakan bahwa sebetulnya yang kemudian dikritik adalah jabatan presidennya.
Yang setiap 5 tahun berganti.
Apakah kemudian narasi ini juga bisa menjadi pembelaan begitu atas sebuah kritik kepada simbol negara?
Bagaimana hukum melihat itu?
Karena namanya suatu pejabat publik itu sebagai kritikan.
RT pun sekarang kalau nggak bersih dikritik habis-habisan.
Di era sekarang itu RT, lurah.
Apalagi semualah itu.
Oleh karena itu memang di sini yang diambil pemerintah dalam politik hukum penanganan seperti itu adalah merupakan delik aduan.
Dan di KUHP mendatang juga masih dilakukan.
Yaitu ketika yang bersangkutan melaporkan.
Ketika yang bersangkutan merasa dihina.
Karena konsep dina itu kan ada sengaja.
Mencemarkan baik, menuduh untuk diketahui umum.
Itu sudah pasti.
Lah kita mungkin juga bisa marah.
Tapi ketika kita nggak melakukan, ya nggak akan terjadi.
Prof, tapi dalam perspektif hukum pidana, bagaimana publik bisa menafsirkan ini targetnya adalah pribadi?
Apakah kemudian targetnya adalah jabatan?
Kalau kita katakan pada sebelumnya bahwa jabatan itu sebenarnya tidak bisa.
Kalau dikritik ya kita tidak bisa mengartikan itu sebagai sesuatu yang tidak menyenangkan bagi personalnya.
Kalau jabatan itu adalah kinerja.
Makanya kemarin otoritas terkait dengan pembangunan IKN dan sebagainya.
Tapi kalau terkait dengan misalkan bodoh, kalimat kalimat yang tidak pas itu bisa pribadi.
Di sinilah yang kadang-kadang untuk membedakan mana yang pribadi, mana yang jabatan.
Ketika jabatan berarti berbicara masalah kinerja, masalah efektivitas, masalah sistem.
Tapi kalau pribadi menyangkut person seseorang.
Yang menyangkut harkat.
yang menyangkut martabat diri seseorang
Itu yang menjadikan delik aduannya di situ.
Oleh karena itu dulu kan ada pasal pasal HC artikel Mas kalau di dalam KUHP dalam itu karena memang kita diposisikan negara jajahan.
Ketika negara jajahan mengkritik, itu sudah bagian menghina.
Itu zaman Belanda.
Kan itulah.
Nah, kemudian dalam perkembangan demokrasi diuraikan oleh Mahkamah Konstitusi, oh tidak bisa, ini sebagai kritik.
Karena warga itu punya hak untuk mengkritik.
Lain dengan zaman Belanda.
Mengkritik itu bagian menghina raja.
Maka di pasal harusnya kelar.
Nah, itu yang tidak sesuai dengan perkembangan zaman.
Oke, Prof, kalau begitu ketika kemudian mengembalikannya lagi pada soal tafsir ya.
Artinya ketika mana yang kemudian menuju jabatan, mana yang kemudian personal.
Nah, bagaimana di mana titik temunya tafsir tersebut dalam masyarakat umum begitu?
Apakah kemudian tidak perlu ke pengadilan untuk membuktikan secara sama?
Apakah memang dibiarkan saja bahwa
Setiap pihak akhirnya seakan akan menentukan sendiri pengertian itu tadi.
Oh enggak, gini, memang sekarang kita harus berbicara politik hukum.
Politik hukum itu adalah criminal policy.
Kalau orang pidana anak-anak mahasiswa itu.
Criminal policy itu adalah bagaimana negara dengan aturan yang ada.
Dengan kewenangan yang ada untuk memberikan suatu tertib hukum.
Tertib hukum itu bisa dengan pena.
dengan penyelenggaraan dengan penyelenggaraan
Kan begitu. Yang dilakukan selama ini laporan-laporan itu penal.
Tapi bisa nggak dengan non penal?
Artinya begini, karena yang menurut teman-teman.
Apa yang teman-temannya Pak Jokowi yang kaitannya teman Pak Benny Horor itu.
Itu membuat rusuh, membuat suatu bahaya dan sebagainya.
Ini memang harus negara hadir.
Cobalah pakai dengan bahasa yang enak.
Itu bisa pendekatan-pendekatan persuasi.
Itulah, saya kira dalam ilmu hukum ada criminal policy.
Dengan sarannya non penal, sehingga penyampaian-penyampaian yang disampaikan itu.
Intinya kena, tapi tidak menjadikan kalimat-kalimat yang menjadi merah, kuping merah.
Oke, tapi Itu, Mas.
Ini yang saya kira bagaimana persuasif penegak hukum.
Bisa pendekatan-pendekatan tertentu merubah gaya bicara.
Merubah gaya diskusi.
oke tapi baik
Sehingga enak dan tidak menjadikan kuping merah.
Oke, walaupun sebetulnya ranahnya kita sudah bisa membedakan begitu ya.
Mana yang kemudian pada kritik pada jabatannya.
Atau kemudian serangan kepada personel.
Nah, ini yang menarik ketika pelaporan hari ini berdasarkan pada.
Dugaan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Dan juga kemudian ujaran kebencian begitu.
Tepatkah ini kemudian?
Paling tidak dua penggunaan pasal ini, Prof?
Ya, kalau terhadap
Yang selama itu kalau kena
Pasal 28 itu kalau SARA.
Kalau SARA mulai bisa mengadukan.
Waduh, saya tersiksa ini karena kelompok saya seperti ini.
Tapi ini pribadi.
Sehingga kembali lagi pada pribadi seseorang.
Itu yang membedakan 27 dan 28.
Makanya bedakan kalau kita.
Kasus misalkan dulu kasus yang di Jogja.
Itu melakukan arah.
Itu masuk gampang sekali karena.
Saya sebagai orang Jogja, saya sebagai orang.
Wah, terhina itu bisa mengadukan.
Kan itu, Mas.
Tapi ini subjeknya itu satu.
Itu yang saya kira Pak Gerung juga pinter.
Pak Jokowi, bukan masyarakat Indonesia, bukan semua.
Pilihan katanya itu di situ tuh.
Sehingga untuk ditarik ke mana mana ya Pak Jokowi.
Diksi akan sangat menentukan kemudian.
Ruang lingkup dan juga ranahnya begitu.
Nah, terakhir Prof Ibnu.
Potensi hal-hal seperti ini pasti akan cukup banyak begitu.
Siapa yang tersinggung pasti akan lebih banyak.
Menuju pencoblosan dan juga pendaftaran nanti.
Bagaimana kemudian publik secara mudah,
Secara awam begitu.
Untuk bisa membedakan mana yang benar-benar kritik.
Mana yang kemudian akhirnya masuk dalam ujaran yang personal tadi, Prof?
Ya, kalau mengkritik itu ya berdasarkan suatu kajian.
Suatu parameter yang keras, jelas.
Suatu studi perbandingan jelas.
Artinya secara ilmu pengetahuan dengan metodologi bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi kalau sudah pribadi.
Itu menyangkut seseorang.
Yang menyangkut perilaku.
Itu yang harus dibedakan.
Jadi sangat sangat beda sekali antara pribadi dan kritik.
Oleh karena itu ini harus dibedakan.
Kritik dan hina beda.
Hina itu sudah menyangkut pribadi.
Kalau kritik menyangkut jabatan. Oke.
Itu yang tidak bisa.
Garis benangnya sudah ketemu.
Cuma di sini memang.
Kan menjadi hebohnya itu memang.
Menjadikan di mana-mana ada situasi politik.
Dengan kalimatnya juga kalimat yang tidak pas.
Menurut kami misalkan ke atas BJN dan sebagainya.
Itu kan suatu yang sangat kasar sekali kan gitu.
Nah itu saya kira mungkin pendekatan-pendekatan persuasif disampaikan.
Sehingga penyelesaian penyelesaian sebagai criminal policy.
Tidak mesti harus penal.
Tapi dengan non penal.
Itu pendekatan-pendekatan dengan situasi yang lebih kondusif.
Kita akan lihat.
Seperti apa, dan yang terpenting adalah juga.
Literasi kepada masyarakat untuk bisa membedakan.
Sehingga dapat memaknai paling tidak beragam perbedaan.
Informasi yang akan cukup akan deras nanti kemudian.
Ketika proses pemilu dan pilpres berjalan.
Terima kasih Prof atas insight dan juga sudut pandang dari Anda.
Prof. Hipnu Nugroho, Guru Besar Hukum Pidana Unsoed telah bergabung sama kami.
Terima kasih, Prof.
Malam, Mas.